Terpidana korupsi yang sudah berada di dalam lapas pun masih bisa bermanuver.
Kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Komisioner Ombudsman Dominikus Dalu.
Selamat malam, Pak Dominikus.
Selamat malam ya.
Ya, ini kita agak bertanya terkait dengan temuan ya.
Yang di sel Selamat malam, Mas.
Ya, Mak, ini Setya Novanto kan menghuni di lapas nomor 2 dan 3 yang telah direnovasi menjadi satu.
Lalu prosedur apa saja yang dilanggar sehingga narapidana tersebut bisa dikatakan menikmati fasilitas yang lebih mewah daripada terpidana lain?
Ya, jadi Ombudsman pada tanggal 13 September ya, hari Kamis malam.
Kami melakukan sidak.
Sidak ini sesuai dengan mandat Ombudsman.
RI, Undang-Undang 37 2008, kami bisa melakukan sidak pada tempat-tempat pelayanan publik dalam rangka untuk memperbaiki pelayanan publik.
Nah, pada tanggal 13 itu malam sebelumnya kami memang melakukan sidak di beberapa lapas dan rutan di wilayah Kota Bandung.
Nah, malam harinya kami melakukan sidak di Lapas Sukamiskin dan Lapas Perempuan.
Dari hasil temuan kami, ini kan pasca OTT yang dilakukan KPK beberapa bulan lalu, memang sudah ada beberapa perbaikan.
Misalnya sabung ya yang dulu dipersoalkan sekarang memang sudah nggak ada.
Nah, untuk itu kita sampaikan apresiasi kepada jajaran Lapas Sukamiskin ya.
Nah, tapi ada beberapa persoalan lain yang kita temukan yang kiranya segera ada perbaikan.

Kakanwil Hukum dan HAM di Bandung kemarin dalam pertemuan antara pimpinan.
Kami Ibu Nini Rahayu dengan Pak Kakanwil. Nah, itu kami sudah sampaikan ada beberapa.
Temuan kami yang menjadi bahan untuk perbaikan lapas di Sukamiskin. Misalnya dalam sidak yang
Kami lakukan, kami menemukan ada kamar ruang tempat para warga binaan yang berbeda. Jadi lapas.
Sukamiskin ini kan sudah ada standarnya. Jadi kamar di lantai 1 dengan di lantai 2 yang kami
Temukan di kamar 04 timur atas. Itu ada kondisi di mana berbeda dengan kamar lain di Lapas Sukamiskin.
nah itu yang kami menemukan
Kami minta supaya menjadi perhatian karena jangan sampai ada terjadi diskriminasi atau perbedaan perlakuan antara warga binaan.
Kami akan coba memutar kembali tayangan seputar bagaimana kondisi kamar dari Setya Novanto ketika.
Najwa Shihab berkunjung ke Lapas Sukamiskin beberapa waktu lalu, mungkin saat ini kita bisa tampilkan kembali.
Dan Pak Dominikus mungkin bisa melihat seperti apa kondisi kamar pada saat itu.
Assalamualaikum Bapak. Apa kabar Pak Setnov? Kabar.
Ini kamar Bapak ya.
Pak Dominikus, kalau Anda lihat kamar ini berbeda dengan kamar yang ditemukan oleh tim Ombudsman hari Jumat kemarin ya Pak?
Ya, jadi berbeda, Mas. Kondisi kamar ini berbeda dengan yang kami lakukan atau kami temukan pada hari.
Kamis malam kemarin.
Baik, kalau Anda lihat dari kondisi kamar ini yang pada saat Najwa datang ke Lapas Sukamiskin, apakah kamar itu adalah kamar standar?
Yang memang dihuni oleh narapidana kasus korupsi yang ada di sana seharusnya.
Jadi gini Mas, semua kamar atau ruang tahanan di Lapas Sukamiskin itu baik di lantai 1 maupun di lantai 2 itu semua standar.
Tapi yang kami temukan.
Khususnya di lantai 2, ya, di beberapa ruangan yang kami temukan, termasuk di ruang 04, itu timur atas, memang ada beberapa fasilitas yang berbeda dengan ruangan yang lain, misalnya yang di lantai
Itu bisa dilihat dari misalnya fasilitas toilet, tempat tidur, luas ruangan.
Nah, ini yang kami minta jadi bahan perhatian pihak.
Lapas supaya jangan sampai ada kesan ada diskriminasi perlakuan bagi warga binaan.
Karena kan mestinya semua warga binaan diperlakukan sama.
Nah, ini sebagai masukan kami supaya ada perbaikan.
Ya, Pak Dominikus masih ingat tidak kamar nomor berapa sel di tempat yang di mana terdapat Setya Novanto pada saat tim sidak hadir di sana?
Saya sampaikan pemantauan kami kemarin pada saat sidak.
Di kamar timur atas nomor 0.
Ya, jadi saya nggak tahu yang video yang ditampilkan ini pada sebelumnya oleh pihak Trans.
Tapi yang kami oleh Najwa, tapi yang kami lakukan sidak kemarin di 04 Timur Atas memang terlihat berbeda ya fasilitas kamarnya dengan fasilitas di kamar lain di Lapas Sukamiskin.
Nah, itu sehingga kita sudah beri masukan juga kemarin hari Jumat pimpinan Ombudsman.
Sampaikan kepada Kakanwil Hukum dan HAM Provinsi Jawa Barat supaya itu jadi perhatian atau atensi.
Tapi secara umum kami apresiasi ya, sudah ada perbaikan-perbaikan, misalnya tadi yang soal sawungnya itu dulu yang dipersoalkan, sekarang memang sudah bersih, sudah nggak ada.
Kemudian tadi ya ada beberapa hal selain kamar begini, Mas.
Jadi waktu kami lakukan sidak di lapas perempuan, itu perlakuannya sangat ketat ya.
Jadi tamu yang masuk itu semua diperiksa, handphone ditinggalkan, jaket dikeluarkan, diperiksa betul.
Tapi ketika kita lakukan sidak di Lapas Sukamiskin, kondisi itu tidak ada.
Jadi semua boleh masuk ya.
Even kami petugas ya, tapi kita berharap kan nggak ada perlakuan yang berbeda.
jadi itu sudah standar juga
nggak ada perlakuan
Yang harus diterapkan di.
Lapas atau rutan kita.
Terima kasih Pak Dominikus Dalu.
Komisioner Ombudsman untuk.
Perbincangan pada malam hari ini terkait temuan Ombudsman.
Terhadap kamar sel.
Lapas Sukamiskin pada hari Kamis.
Malam kemarin. Selamat malam, Bapak.